Sesuatu yang berbeda.
Lingkungan ini adalah.
Jadi awal kami ke sini.
Keamanan warga agak kurang terjamin.
Agak kurang terjamin.
Hampir setiap malam.
Di pos kamling depan pesantren.
Tempat untuk mabuk-mabukan.
Tapi begitu kami.
Masuk dengan pendekatan.
Tentu tidak dengan kekerasan.
Sama sekali, alhamdulillah.
Lama-lama tidak ada.
Ada perasaan malu.
Sendiri karena dekat dengan.
Pesantren. Anak-anak santri.
Juga kita ajarkan untuk.
Bergaul dengan masyarakat meskipun.
Karena di agama kita diajarkan.
Awalnya, tak ada keinginan.
Untuk menempuh pendidikan di sebuah pondok pesantren.
Di benak Muhammad Diyaudin.
Terdorong keinginan untuk mandiri.
Dan ingin menjadi penghafal Al-Quran.
Memilih Pondok Pesantren Kauman.
Sebagai tempat belajarnya.
Sudah 5 tahun, pria.
Kelahiran Rembang 25 tahun lalu ini.
Belajar dan mengabdi sebagai.
Pengurus pondok pesantren.
Di tempat inilah.
Dirinya tak hanya mendapatkan bekal pendidikan.
Agama, namun juga bagaimana.
Dan manajemen pondok pesantren.
Tak jauh berbeda dengan teman-teman.
Pengurus lainnya. Beberapa temannya.
Bahkan turut serta menjadi pengajar.
Bagi santri junior.
Ya, untuk secara keseluruhan.
Lasem ini mengajarkan arti.
Toleransi, khususnya kepada
Tiap hari kalau kami lewat.
Kepada para tetangga.
Selamat pagi, selamat siang gitu.
Di mata dia,
Sosok Gus Zaim yang menjadi panutannya.
Adalah pribadi pemimpin yang.
Humoris dan berwibawa.
Pembawaan Gus Saim yang luwes dan
Senang membaur membuat pesantren.
Kauman mendapat penerimaan yang
Baik dari masyarakat sekitar.
Tapi bahwa kebersamaan duduk bareng.
Kebersamaan kondangan itu terbangun.
Kalau masalah pengantin apa itu.
Biasa, sini enggak, tahlilan.
Tahlilan itu biasa.
tahlilan itu biasa
tahlilan itu biasa
tahlilan itu biasa
Aku
Aku
tahlilan itu biasa
Aku
tahlilan itu biasa
tahlilan itu biasa
tahlilan itu biasa
Aku
tahlilan itu biasa
tahlilan itu biasa
Paras.
Mental Olivia Javina memang.
Terlihat mencolok di antara.
Santri yang lain.
Namun hal itu tak.
Menghalangi gadis.
Kelahiran Surabaya 14.
Tahun lalu ini untuk menimba ilmu agama.
Di pondok pesantren.
Pesantren Kauman pimpinan Gus.
Saim di Lasem, Rembang, Jawa.
Tengah. Olive, begitu ia biasa disapa.
Masuk ke pesantren Kauman baru satu tahun yang lalu.
Di tempat inilah ia ditempa menjadi pribadi yang mandiri.
Namun tetap bertanggung jawab pada pendidikan agamanya.
Konsekuensi tinggal di pondok pesantren adalah berpisah dari keluarga besar.
Menjalani aktivitas bersama dengan teman temannya.
Membuat ia merasa menemukan keluarga kedua.
Berasal dari keluarga yang multi religi.
Olive dibesarkan melalui kebijaksanaan untuk saling menghargai setiap perbedaan.
Di pesantren ini, dirinya belajar bersama dengan sesama teman santrinya yang lain.
Tanpa membeda bedakan etnis.
Kalau tujuannya sih pengen jadi hafidhoh.
Tapi kalau apanya tadi milih ke sini.
Soalnya kan ini ya, pondok ini kan ngajarin toleransi banget.
Nuansa pesantren yang sangat cair ini.
Tak lepas dari didikan dan pemberian nilai nilai toleransi dari pendirinya, Gus Zaim.
Di mata Olive, Gus Zaim tak sekedar sosok ustadz yang sekedar memberi pemahaman ilmu agama.
Tetapi lebih dari itu, Gus Zaim adalah pribadi yang toleran, humoris,
Dan selalu menanamkan nilai-nilai kebersamaan sebagai suatu keluarga besar.
Abah itu gimana ya, sesosok yang baik sih ya, toleransi juga.
Mesti Abah itu ngajarin santri-santrinya buat berbaur.
Soalnya kan di sini kan juga lingkup pesantren yang pecinan gitu.
Jadi kayak gimana ya, banyak orang Cina yang gitu.
Terus Abah mesti ngajarin kita buat toleransi, buat berbaur.
Dalam kesederhanaan, Gus Zaim dan istri bahu-membahu membangun dan mengembangkan pesantren ini membuahkan hasil.
Santri-santri yang belajar di pondok pesantren.
Kauman ini setiap bulan dikenakan biaya Rp130.000.
Sebuah harga yang relatif terjangkau para santri.
Pengurus pondok pesantren juga memperoleh dana dari donatur untuk pengembangan pondok.
Dan membangun sarana seperti gedung dan fasilitas lain seperti saat ini.
Di Pondok Pesantren Kauman Lasem ini, santri tak hanya belajar ilmu agama.
Tapi juga dibekali pendidikan berwirausaha seperti membuka koperasi dan toko.
Kehidupan beragama dan keharmonisan bertetangga melekat di setiap pribadi warga Lasem.
Tak heran, setiap pemangku kepentingan, tokoh masyarakat, dan warga di Lasem.
Mengedepankan rasa percaya dan mencari jalan terbaik untuk setiap permasalahan yang terjadi.
Dengan demikian, Fondasi Kasih Sayang.
Yang dibangun dari dalam hati menjadi begitu kuat.
Kalau kami punya tetangga non pribumi meninggal, kami juga takziah.
Dan manakala ada keluarga kami yang meninggal, mereka juga takziah.
Kalau kita punya hajatan, kami masih ngundang mereka.
Walaupun hajatan itu ritual Islam, ya datang, ya bersilah.
Tentang apa yang ia baca kan menjadi sesuatu yang berbeda, itu privasi.
Tapi bahwa kebersamaan duduk bareng, kebersamaan kondangan itu terbangun.
Kalau masalah pengantin apa itu biasa, sini enggak tahlilan.
Tahlilan itu biasa.
Kehidupan bertetangga antara pesantren Kauman dengan warga sekitar misalnya.
Dibangun dengan komunikasi yang baik dan penerimaan tanpa kecurigaan yang tidak masuk akal.
Tak heran, kerukunan selalu tercipta dengan baik.
Bahkan tak perlu dibuat-buat karena sudah menjadi kebiasaan yang dipupuk sejak lama.
Ya kerukunan itu juga kita juga anu Pak ya. Jadi juga manusianya juga.
Juga dari tokoh-tokoh agama di Lasem itu juga ada kumpulan SKUB itu ya.
Jadi kita tuh mungkin satu bulan sekali kita kumpul-kumpul gitu.
Ya mungkin dari.
Pihak dari Kristen, Katolik, Islam, Buddha, Konghucu, kumpul-kumpul, tempatnya pindah-pindah gitu ya.
Kita informasi ada pemasukan apa gitu loh maksudnya. Mungkin dari pihak dari kita ketahui orang itu.
Kalau ada masalah bisa ngasih pemasukan gitu.
Jadi dikatakan ya mungkin seperti kemarin tuh ada apa ya maksudnya tuh ya, kita punya acara gitu ya.
Seperti kita kan juga orang gereja ya, di Natalan gitu ya, masalah keamanan ya.
Nah, kepala otomatis aparat.
Dan kita tanya mungkin dari pihak dari tokoh-tokoh mungkin kiai, dari tokoh siapa itu ya. Sudah lah kalau Lasem sudah lancar, tidak ada apa-apa masalah. Jalan aja. Gitu. Keharmonisan hidup yang penuh toleransi di Lasem terbangun bukan

Di mata anak sulungnya, sosok Gus Zaim adalah ayah yang santun, berwibawa, namun tetap humoris. Tak heran, dalam setiap kesempatan, candaan-candaan Gus Zaim selalu dapat mencairkan suasana kekeluargaan. Abah itu yang jelas humoris. Dari aku sampai semua adik-adik ngerasain hal yang sama mulai dari kecil sampai sekarang. Sifat humorisnya Abah itu nggak pernah hilang. Sampai sekarang bahkan ya kalau ada adik kecil atau gimana.
Sampai semua anak-anak kecil di sini yang main, Abah nunjukin sifat humorisnya.
Selain itu ya yang jelas Abah dermawan termasuk.
Nggak tahu dermawannya kayak gimana, yang jelas juga udah pokoknya dermawan banget.
Ngasih apa-apa, nggak pernah minta imbalan, jarang minta imbalan, sering banget.
Untuk bisa bergaul dengan masyarakat, dengan anak-anak santri dan keluarga saya dan anak-anak.
Itu paling mudah komunikasi dengan humor. Dan itu andalannya dia.
Ya senang sekali guyon, bercanda gitu. Sampai anak-anaknya hafal biasa dalam bahasa Jawa itu glenderan gitu.
Dan senang menampilkan sisi humorisnya, tak hanya berlaku di lingkungan keluarga.
Di hadapan para santrinya, Gus Zaim juga tak pernah menampilkan sosok yang kaku.
Keragaman budaya dan etnis yang ada di Desa Karangturi ini.
Mengilhami Muhammad Zain untuk terus berjuang untuk menjunjung tinggi toleransi.
Serta menegakkan nilai-nilai Islam yang menjadi rahmat bagi semesta melalui pesantren yang didirikannya.
Apa yang Gus.
Ingin sampaikan kepada mungkin masyarakat di luas bahwa sebenarnya di sini itu keberagaman dan juga perbedaan itu sebenarnya sudah bisa menyatu.
Dan harusnya menjadi contoh begitu, Gus.
Sebenarnya itu hal mutlak bagi manusia.
Ketika kami sebagai seorang Islam, sebagai seorang Muslim, ada prinsip-prinsip ukhuwah, persamaan, persaudaraan.
Sesama muslim kami punya prinsip ukhuwah Islam.
Kemudian terhadap orang lain kita mempunyai dua prinsip.
Ukhuwah watoniyah atau pertemanan atau persaudaraan sebangsa.
Ada lagi ukhuwah insaniyah, pertemanan, perkawanan atau persaudaraan antar manusia. Sesama manusia.
Apa pun negara Anda, apa pun agama Anda, Apa pun etnisnya. Apa pun etnisnya.
Saya berharap karena kami ada di lingkungan ini.
Seperti moto yang juga dipegang oleh anak santri.
Bahwa di mana pun kita berada, kita harus bisa menjaga dan beradaptasi dengan lingkungan.
Nanti anak-anak akan kembali ke masyarakat.
Modal mereka belajar di sini bermasyarakat, bergaul dengan berbeda keyakinan.
Semoga bisa menjadi bekal mereka.
Bahwa mereka harus tetap menjadi manusia yang islami, yang baik, yang merendah.
Yang bisa diterima oleh semua kalangan.